Seorang anggota polisi Polsek Bekasi Selatan mengalami tindak penganiayaan dan pengeroyokan.
Saat mencoba melerai keributan di sebuah kafe di Bekasi.
Akibat kejadian itu, korban mengalami luka di bagian wajah dan lehernya akibat tusukan botol.
Sukirman Rahwarin dibekuk Satuan Reserse Kriminal Polres Metro Bekasi Kota.
Lantaran melakukan aksi penganiayaan dan pengeroyokan.
Terhadap anggota polisi Polsek Bekasi Selatan berpangkat Bripka Aris Triyogo.
Petugas menangkap pelaku di rumah kontrakannya di Jalan Kenanggan 2, Nomor 2, Kelurahan Kranji.
Kecamatan Bekasi Barat 12 jam setelah kejadian.
Sedangkan satu orang pelaku lainnya bernama Roni, warga Jatibening,
Kecamatan Pondok Gede, Kota Bekasi, Jawa Barat, masih dalam pengejaran petugas.
Peristiwa pengeroyokan dan penganiayaan terhadap korban ini terjadi.
Saat terjadi keributan antar pengunjung di sebuah klub malam Nats Cafe.
Di Jalan Kiai Nur Ali, Kelurahan Jaka Sampurna, Kecamatan Bekasi Barat.
Korban yang saat itu sedang bertugas mendapatkan laporan dari seorang kasir kafe.
Kemudian datang dan mencoba melerai.
Namun naas, korban malah dikeroyok dan dianiaya dengan pecahan botol hingga terluka.
Saat ini korban masih mendapatkan perawatan intensif di RSUD Kota Bekasi, Jawa Barat.
Terus kasirnya itu nelpon salah satu anggota kita dari Polsek.
Bekasi Selatan dengan maksud untuk inilah datanglah dia ke sana.
Tapi dia tidak pakaian dinas, dia pakaian preman.
Barangkali dia ini mengira bahwa itu pengunjung juga yang ribut dengan mereka.
Langsung ditusuk pakai pecahan botol.
Sebagai barang bukti, petugas mengamankan pecahan botol.
Yang digunakan untuk menganiaya korban.
Akibat perbuatannya, pelaku dijerat dengan pasal 170 Junto dan pasal 351 KUHP.
Tentang pengeroyokan dan penganiayaan dengan ancaman maksimal 6 tahun penjara.
Eri Kustara, Bekasi.